Puluhan kuda penarik delman atau andong beradu balap di pacuan kuda tradisional.
Tidak sedikit kuda peserta yang sulit dikendalikan bahkan mogok di tengah jalur lintasan hingga mengundang gelak tawa penonton.
Balapan kuda andong atau delman merupakan agenda rutin Persatuan Penarik Delman Tasikmalaya yang biasanya digelar 3-4 kali setahun.
Ada lebih dari 50 kuda delman yang mengikuti lomba di Tanah Lapang di belakang eks-terminal Cilembang, Kecamatan Mangkubumi, Tasikmalaya.
Uniknya, dari balap kuda andong ini, kusir andong sebagai joki harus bekerja keras mengendalikan dan menjaga mental kuda yang tidak biasa berpacu di lintasan.
Bahkan tidak sedikit kuda yang mogok atau tiba-tiba berbalik arah sehingga mengundang tawa penonton.
Jarang dipakai di lapangan.
Kuda khusus kuda delman.
Kenapa ikutan pacuan kan?
Khusus kuda delman gitu.
Warga pun antusias untuk menyaksikan balap kuda andong ini karena merupakan hiburan murah meriah.
Ini sungguh kreatif juga ini.
Ya buat hiburan murah.
Meski hadiahnya sederhana, namun setiap ada event balap kuda andong,
Para kusir andong dari berbagai kota sekitar Tasikmalaya selalu datang menjadi peserta.
Selain untuk mendapatkan hadiah, juga merupakan ajang silaturahmi bagi para pemilik kuda delman atau andong se-Tasikmalaya dan wilayah Priangan Timur.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.